Kembali di Kompas Siang, Saudara, arus lalu lintas di kilometer 193 Tol Palikanci, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Di momen libur panjang kenaikan Yesus Kristus terpantau ramai lancar pada Kamis pagi.
Sejumlah kendaraan dari arah ibu kota memadati ruas tol arah Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Kepadatan didominasi kendaraan roda 4 jenis minibus, mobil travel pariwisata, bus angkutan umum, dan juga kendaraan besar pengangkut logistik nasional.
Kepadatan diprediksi terus meningkat hingga Kamis siang dan petang.
Sementara itu, kawasan Puncak Bogor masih menjadi pilihan warga untuk menghabiskan libur panjang hari kenaikan Yesus Kristus.
Ini terlihat dari padatnya kendaraan di Simpang Gadog, Bogor, Jawa Barat hari ini.
Libur panjang dimanfaatkan warga untuk berlibur, salah satunya ke kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Sejak Kamis pagi, ramai kendaraan dengan plat nomor Jakarta yang melintasi Simpang Gadog, Jawa Barat.
Polisi menerapkan rekayasa lalu lintas ganjil genap di kawasan Puncak Bogor selama libur panjang kenaikan Yesus Kristus mulai Rabu hingga Minggu mendatang.
Polisi juga sudah mempersiapkan rekayasa lalu lintas kontraflow dan juga one way di kedua arah secara situasional apabila terjadi kemacetan.